Bah, bah. Ngomong-ngomong, iya si.
Bener pisan, Bah. Lagian mah anak geng motor teh ya.
Banyak musuhnya, riweuh.
Kumaha siapa?
Aduh, lauk kurang.
Ararageng.
Hade, kuat kaku hade.
Nuhun pisan, Lur euy.
Sudah menjaga balong saya sampai ikannya jadi.
Sami-sami, Lur. Lagian mah ngurus balong nggak susah.
Tumben Abah mulih ke Bandung.
Biasa weh si Neng.
Kalau begitu mah kita kudu nonton, Bah.
Kasih support buat si Neng.
Boleh atuh dulur sorangan kumaha sih.
Enak, Bah, enak.
Kok muter-muter lagi sini?
Terus ya.
Mbak. Ini.
hai berubah gitu
hai berubah gitu
Ah, urut, Bah.
Kemot.
Oh itu, dari sini lurus, ada lampu merah, langsung belok kiri. Oh, ini.
Perempatan langsung belok kiri. Iya, perempatan langsung belok kiri. Oke, makasih Mbak ya. Iya. Kela, kela, kela, kela.
Kamu kemot, kamu teh ya nggak di mana ya.
Kerjaannya nggak jauh dari masalah.
pasti salah paham lagi sih abah
Saya jauh-jauh datang dari Jakarta itu mau ke sini.
Untuk nyamperin Raya sama Abah.
Karena saya nggak tahu Bandung.
Banyak alasan kamu, Kemot.
Kamu memang dasar Cibarengkok.
Cinta abang berbengkok-bengkok.
Udahlah, sekarang mendingan kamu balik lagi ke Jakarta.
Gak usah deket-deketin Neng lagi nya.
Iya, si Kemot yang waktu itu.
Laki yang udah deketin si Neng.
Tapi urang teh setuju euy.
Si ieu teh anaknya buraung ya.
Ah, bener pisan, Bah.
Lagian mah anak geng motor teh ya.
Riweuh, geus pakujut lieur lah.
Ah, biasa anak motor mah begitu.
Banyak awewena di mana-mana.
Si Abah juga dulu begitu.
Udahlah, Kemot, mendingan kamu balik ke Jakarta.
Jangan mengganggu konsentrasi si Neng lagi mau balapan.
Udah, mendingan kamu pulang ke Jakarta.
Selamat sampai tujuan ya.
udah pulang ke jakarta
udah pulang ke jakarta
Pulang ah.
Hati-hati, Kemot. Ya, Kemot. Jangan kebut.
Ayolah balik.
Berat.
Ini berat pisan ini teh.
Yang begini yang namanya bodyguard teh.
Hidup aja udah kayak begini.
Kalau udah mati mah udah gak serem lagi.
Dia udah gak bisa ngapa-ngapain.
Coba pegang aja tuh.
Iya, badannya keras.
Perutnya juga keras.
Wah, ininya juga keras.
Jangan pakai melotot. Melotot itu apa melotot?
Ngapain pakai mati?
Itu teh tadi pingsan.
Makanya kita bawa sama Pak Edi ke sini.
Kenapa gue ada di sini?
Kenapa gue sampai di sini?
Ya nggak tahu, dia tuh tadi tuh pingsan kan.
Kita bawa ke sini.
Gue habis dikerjain sama teman-temannya Non Reva.
Sekarang gimana teman-temannya Non Reva?
Temen-temennya Non Reva udah pergi, Bang.
Eh, apa?
Jangan galak-galak, jangan pakai marah-marah. Eh, lu pada.

Reva itu tanggung jawab gue.
Kalau dia pergi tanpa pengawalan gua,
Rekaman suara gue.
Hah, ini deh kayaknya.
Ah, ini bener-bener rekaman yang bikin gue sial setiap hari.
Gue hapus baru tahu.
Bener gak ya? Lo, gue harus tinggalin papi lo. Ya enggak untuk saat ini lah, nanti gue akan tinggalin.
Tunggu gue dapet harta.
Memang sih gue udah punya rumah.
Gue udah punya rumah.
Sekarang gue hapus.
Nah, sekarang gue gak perlu stres-stres lagi.
Ya kan, udah gue hapus, gak ada bukti lagi dong Reva.
Ah, tapi gue kepo deh.
Gue pengen lihat isi HP-nya Reva.